Nah, cawe-cawenya kepala negara ini, mahkamah sebetulnya juga apa ya, kita memanggil kepala negara, Presiden Republik Indonesia.
Karena presiden sekaligus kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekedar kepala pemerintahan akan kita hadirkan di persidangan ini.
Tapi karena presiden sebagai kepala negara, simbol negara yang harus kita junjung tinggi oleh semua stakeholder.
Maka kita memanggil para pembantunya.
Dan pembantunya ini yang berkaitan dengan dalil pemohon.
Dalam kesempatan terpisah, persisnya pada Kamis kemarin, Koalisi Masyarakat Sipil untuk Demokrasi dan Anti Korupsi.
Menyerahkan surat terbuka kepada Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Koalisi itu mendesak MK segera menghadirkan Presiden Jokowi.
Serta 8 menteri dan pimpinan lembaga negara untuk mendalami peran Jokowi.
Dalam memengaruhi proses penyelenggaraan pemilu.
Baik terkait penyaluran bansos, pengerahan ASN, penunjukan pejabat pelaksana kepala daerah,
Hingga ketidaknetralan aparat.
Kami menyampaikan surat terbuka yang isinya meminta agar majelis.
Dan meminta keterangan dari Presiden Republik Indonesia Pak Joko Widodo.
Dan juga 8 menteri dan pejabat kementerian atau lembaga.
Yang kami pandang sangat penting keterangannya.
Untuk didengarkan di dalam persidangan PHPU pada hari-hari ini.
Kami pandang menjadi sentral di dalam proses persidangan.
Terutama pembuktian di MK.
Yaitu berkaitan dengan peran dari Presiden Republik Indonesia.
Di dalam mempengaruhi proses penyelenggaraan.